Sementara itu Agus Harimurti Yudhoyono mendatangi warga kawasan Terogong Cilandak, Jakarta Selatan.
Putra sulung mantan Presiden Susilo Bambang Yudhoyono tersebut berjanji untuk mempromosikan batik Betawi hingga mendunia.
Nah, ini ditemani istrinya Anissa Pohan, kandidat Gubernur Jakarta Agus Harimurti Yudhoyono.
Mendatangi warga yang menjadi perajin batik Betawi di Jalan Terogong, Cilandak, Jakarta Selatan pada Rabu siang.
Agus sempat belajar membatik bersama ibu-ibu pengrajin batik tersebut.
Sementara Anissa Pohan mengaku kagum dengan batik Betawi.
Ia menganggap batik Betawi harus dilestarikan karena merupakan warisan leluhur yang harus tetap terjaga.
Klasik tradisional itu juga sudah jarang dibuat gitu. Tapi saya senang sekali bahwa di Tarogong sini ada satu sentra yang isinya 15 orang yang masih ikut melestarikan batik gitu, batik Betawi. Itu artinya cukup baik, tapi tentu kita harus tetap kembangkan lagi, mungkin desain-desainnya bisa kita

jadi itu artinya cukup baik

yang motif asli